Nah, daripada kumpul terus ribut, mendingan kumpul terus senam ya.
Seperti yang dilakukan oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga bersama Dharma Wanita Persatuan.
Menggelar festival senam bertajuk SKJ Jadul dan Senam Indonesia Bergerak.
Dan acara ini diharapkan mampu menginspirasi masyarakat untuk berolahraga.
Sebelum memulai hari untuk beraktivitas atau bekerja.
Kementerian Pemuda dan Olahraga melakukan kampanye olahraga dan ayo bergerak.
Melalui berbagai acara yang melibatkan masyarakat banyak.
Kali ini, Kemenpora bersama dengan Dharma Wanita Persatuan.
Menggelar festival senam dengan mengadakan senam bersama sekaligus lomba senam SKJ.
Serta menyemarakannya dengan senam Indonesia bergerak.
Festival senam tersebut dilakukan di lapangan MPR DPR.
Senam Indonesia Bergerak merupakan senam dengan durasi 50 detik.
Yang efektif dilakukan di mana saja maupun kapan saja.
Deputi 3 Kemenpora Bidang Pembudayaan Olahraga, Raden Isnanta,
Hadir dalam festival senam untuk turut memberi semangat kepada peserta yang hadir.
Hasil penelitian memang ibu-ibu itu senangnya senam.
Tapi besok ada juga acara gerak jalan.
Ada juga kalau sepeda yang sudah kita lakukan kepada bapak-bapak.
Jadi memang kita berikan alternatif kepada ya keinginan masing-masing lah.
Sesuai dengan minat dan kemauan dan kemampuan.
Senam Indonesia Bergerak yang dihadiri 2.400 peserta tersebut. Enggak.
Turut dihadiri oleh Sekjen MPR RI Ma'ruf Cahyono.
Menurut Ma'ruf, Senam Indonesia Bergerak merupakan suatu wujud.
Bahwa Indonesia dapat sehat dan bugar.
Olahraga, gerakan adalah tentu yang akan menyehatkan jiwa.
Nah, oleh karena itulah saya kira ajakan Indonesia Bergerak adalah salah satu wujud.
Bahwa manusia Indonesia yang sehat adalah manusia Indonesia yang secara kejiwaan sehat.
Juga jasmaninya sehat.
Oleh karena itu saya kira mendukung dan ini akan disosialisasikan kepada seluruh kementerian dan lembaga.
Bahwa Indonesia Bergerak adalah sesuatu yang
Baik untuk kita semua.
Ke depannya, kampanye olahraga dan ayo bergerak akan terus dilakukan.
Berbagai cara telah disiapkan pihak Kemenpora untuk program tahun depan.
Di antaranya tetap mengembangkan senam Indonesia bergerak.
Serta melakukan berbagai olahraga lain yang melibatkan masyarakat luas.
Guna mewujudkan masyarakat yang sehat dan produktif.
Udah langsung semangat aja berolahraga ini pagi-pagi ya. Kan sama ibu-ibu yang tadi. Pengen
Sesuai dengan kampanye olahraga dan juga Ayo Bergerak dari Kemenpora.
Kalau dulu masih ingat ada senam SKJ, sekarang harus digarisbawahi ada senam Indonesia Bergerak. Oh, ingat sekali.
Sepertinya sangat mudah sekali ya, karena ini senam berdurasi 50 detik ini efektif dilakukan di mana saja maupun kapan saja.
Dan langsung saja ini pasti Daniar sudah bisa ya ngelakuinnya seperti yang tadi.
Kita udah bisa dong harusnya ya.
Harusnya sudah bisa.
Jadi.
Pemirsa di rumah, ayo semua berdiri ya, yang lagi di dapur, coba lihat TV, yang lagi di kamar.
Ajak anak-anaknya juga.
Ajak anak-anaknya juga untuk berolahraga di depan TV.
Nanti ada itunya juga, ada contohnya juga.
Karena ini juga bisa dilakukan sambil beraktivitas ataupun lagi kerja di kantoran, pegel badannya langsung dilakukan.
Ya, gaya aja.